Komunitas Republik Pete dan Jengkol yang berinovasi membuat aneka olahan masakan dari pete dan juga jengkol.
Kayak gimana ya rasanya ya inovasi pete dan jengkol?
Nah, yang jelas mereka pasti menggunakan pete dan jengkol untuk digabungkan dengan masakan luar negeri.
Seperti misalnya spaghetti ataupun juga skutel.
Jengkol dan pete terkenal punya aroma khas.
Meski ada beberapa orang yang tidak menyukai aromanya, banyak orang Indonesia menggemari makanan ini.
Tak heran, beberapa orang mencoba membuat beragam makanan berbahan jengkol dan pete.
Inilah yang dilakukan Republik Pete dan Jengkol.
Komunitas pecinta pete dan jengkol ini berkumpul di daerah Parung, Jawa Barat untuk menyajikan berbagai macam olahan.
Seperti pesmol jengkol, sambal udang pete, rendang jengkol, dan combro pete.
Komunitas ini ingin mengangkat makanan tradisional seperti pete dan jengkol ke dunia.

Salah satu inovasi masakan ini adalah memadukan makanan khas barat dengan tradisional.
Seperti membuat spaghetti dan skutel dari pete dan emping jengkol.
Ada banyak ide-ide lain seperti kita membuat jengkol dan petai sebagai isian. Nah,
Ada peserta yang membawa skutel dari pasta dengan isian pedas, cabai, paprika, diisi dengan pete.
Beberapa penelitian menunjukkan.
Jengkol bermanfaat untuk mencegah jantung koroner dan diabetes.
Sementara pete bisa menurunkan penyakit kanker.
Mengandung antioksidan, menghilangkan stres dan depresi, dan juga menurunkan hipertensi.
Wah, orang-orang lagi pada berebutan mencoba olahan aneka pete dan jengkol.
Nah, saya udah ambil olahan yang beda, biasanya di balado atau di semur.
Nah, saya cobain spaghetti pete.
Boleh ikut lomba semuanya.
Rasanya nggak jauh beda sama spaghetti-spaghetti lainnya.
Rasa petenya juga nggak terlalu berasa.
Terus croutonnya ada petenya juga.
Kutelnya berasa, berasa petenya juga.
Dan terakhir ini adalah emping.
Biasanya emping dari melinjo ini.
Emping dari jengkol.
Masih berasa rasa jengkolnya, tapi makanan ini spaghetti Daskuto patut Anda coba.
Nova Nayantaka, Bogor, Jawa Barat.